Saya boleh nanya?
Teh Serena kemarin ikut sama Kang Ujang ke Garut.
Kenapa kamu nanyain Teh Serena?
Soalnya Tes Serena kemarin gak masuk.
Saya barusan berdoa.
Supaya bidadari itu turun lagi ke pasar.
Malah kamu yang muncul di depan saya.
Iya, bagus gak?
Aku udah 2 hari ada yang nyegat.
Dia mau apa?
Ngambil sepeda aku.
Apa nunggu perempuan itu lewat?
Kang Ujang masih di Garut?
Harusnya mah udah pulang.
Sekarang kok belum datang?
Saya belum dapat kabar.
Kemarin Kang Ujang ke Garut.
Kata Kang Cecep.
Harusnya udah pulang.
Mungkin juga nginep.
Tes Serena kemarin gak masuk.
Jangan-jangan ikut sama Kang Ujang.
Kamu mah suudzon aja, Sukanta.
Kamu udah dua kali nyegat anak saya.
Itu anaknya si Om.
Anak si Om lapor ya?
Mau ngambil sepedanya.
Angkat.

Kamu jangan ganggu anak saya lagi.
Yuk.
Iya, Om.
Saya boleh nanya?
Teh Serena kemarin ikut sama Kang Ujang ke Garut.
Kenapa kamu nanyain Teh Serena?
Soalnya Tes Serena kemarin gak masuk.
Soal Teh Serena kemarin ke mana?
Kang Cecep nggak tahu.
Teh Serena kemarin ke mana.
Teh Serena mau ke mana?
Mau apa? Sama siapa?
Itu bukan urusan saya.
Memangnya ini masih pagi?
Tapi kan belum terlalu siang juga.
Yaudah, gak apa-apa.
Teh Serena mau dibuatin minum apa?
Saya mau ngecek yang kerja.
Gimana Kang Mus kelihatannya?
Kayaknya lebih enjoy, lebih santai.
Dia senang atuh kamu bawain uang.
Kang Ujang udah datang ya? Saya dengar suara motornya.
Saya juga dengar suara motornya.
Tapi saya belum lihat.
Kang Mus ngebahas soal Serena.
Jangan dibahas di sini.
Boleh ikut duduk?
Kamu jualan kopi?
Kamu kan jualan, kok gratis?
Terus dia bilang ke saya, katanya kamu sudah terbukti bisa membesarkan bisnis kita.
Bukan aku yang membesarkan bisnis ini, tapi kita.
Anak buah bos saeb.
Sebelum akhirnya saya.
Kerja di tempat cucian motor, saya.
Kenapa?
Jualan kopi lagi? Karena saya udah.